Jagain Wulan tuh dan bilang sama dia.
Jangan rese-rese kalau jadi orang.
Makan dulu dong kita.
Emang agak cepetan deh, Moy.
Salam buat Carlo ya.
Gue jalan ya.
Kamu mendingan istirahat aja di rumah ya.
Tuh, dengerin kata Om Andika.
Lo gak ada bosennya apa jalan sama Roman?
Perasaan setiap hari lo jalan sama dia mulu.
Gue aja bosen ngeliatnya.
Nganter lu ke bandara.
Udah buruan naik, Man. Nggak bayar kok, gratis.
Please, Pa, izinin aku ya, please.
Wulan, kamu gak bisa memaksakan kehendak kamu terus dong.
Devon kan juga capek.
Gini, kalau kamu memang ingin berempati.
Telepon saja, ngapain jauh-jauh ke bandara.
Lagian Roman itu kan cuma ke Medan.
Gak pergi selamanya.
Yaudah kalau gitu.
Devon pamit ya Om, Tante.
Wulan, kamu ke kamar saja istirahat.
Mau pergi begini.
Enggak jadi masalah, Pak.
Saya akan segera ke sana ya, Pak ya.
Kamu mau pergi lagi?
Iya, ini ada klien yang baru balik dari luar negeri.
Kamu gak apa-apa kan?
Kamu ketemu sama Roman kan?
Ya udah sini mama anterin.
ya bener ma
yaudah ayo cepet aja
Yuk, cepetan. Oh, makasih, Ma. Yuk, yuk.
Mudah-mudahan aja keburu ya, Mah.
Kita take off jam berapa?
Aku juga gak tahu, Ma.
Ya udah kalau gitu kamu telepon dong Roman.
Saya lagi nggak butuh, makasih.
Nggak diangkat-angkat juga.
Telepon tuh, kok nggak diangkat?
Siapa tahu hadiah undian.
Kok gak diangkat sih? Angkat dong.
Jangan-jangan dia udah take off.
Emang agak cepet.
emangnya diangkat sih
Please.
Yaudah, yaudah. Tunggu sebentar ya.
emangnya gak cepetan ya ma
nanti sebentar ya
Apaan sih, Tat? Aduh.
Macet banget lagi nih. Gimana?
Udah lah, lebih cepet gue lari kali. Man.
Lo harus balik. Harus balik pokoknya. Lo harus balik.
Sam, lu jagain Wulan tuh.
Dan bilang sama dia.
Jangan rese-rese kalau jadi orang.
Makan dulu dong kita.
Emang agak cepetan ya.
Salam buat Carlo ya.
Eh, gue jalan ya.
Man, ya bro. Nanti kalau naik pesawat, klakson depan rumah gue.
Jangan lupa balik, Man ya.
Kamu sabar ya.
Aku melihat cinta di kejauhan.
Kukira dia akan datang.
Nyatanya hanya menaruh angan.
Meratap takdir yang kugenggam.
Kutenun harapan.
Tapi Tuhan yang punya ketentuan.